Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengakui tidak bisa merampungkan revitalisasi tiga jembatan penyeberangan orang atau JPO senilai 56 miliar tepat waktu.
Kendala teknis menjadi alasan revitalisasi itu tidak sesuai target tenggat.
Dan untuk mengetahui perkembangan proses revitalisasi JPO Polda Metro Jaya, JPO Gelora Bung Karno, dan JPO Ratu Plaza, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat pagi Arman. Arman, berdasarkan pantauan Anda hari ini, seperti apa kondisi JPO yang sedang direvitalisasi dan sudah berapa persen progres penyelesaiannya? Ya, baik.
Selamat pagi Amel dan juga Rian Hasri. Pagi-pagi saat ini saya sudah berada di salah satu JPO dari ketiga JPO yang sedang menjalani proses revitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yaitu Jalan.
Jembatan penyeberangan orang yang berada atau terletak di depan Mall Ratu Plaza di Jalan Sudirman.
Mungkin bisa saya perlihatkan sedikit, ini di samping saya akses ataupun juga ya jalan menuju ke jembatan penyeberangan orang ini masih ditutup sementara.
Karena memang masih tetap dalam proses revitalisasi seperti itu.
Ini masih tertutup oleh papan triplex dan juga papan seng di sebelah sana.
Kalau saya lihat lewat pantauan saya pagi hari ini di jembatan penyeberangan orang.
Sesuai dengan apa yang sudah disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bahwa memang ini sudah hampir rampung sebenarnya.
Dan menurut target dari Pemprov DKI Jakarta, pengerjaan revitalisasi daripada tiga jembatan penyeberangan orang ini seharusnya sudah harus rampung.
Atau sudah harus selesai sampai pada akhir.
Ya, mungkin bisa kita lihat juga di belakang sana.
Kalau kita lihat secara keseluruhan kondisi daripada jembatan penyeberangan orang ini sudah lebih rapi daripada kondisi sebelumnya.
Kalau kita lihat atau mungkin Amel dan Rian pernah menggunakan atau mengakses jembatan penyeberangan orang ini.
Fakta-fakta yang bisa kita lihat.
Misalnya seperti ada lantai daripada jembatan penyeberangan ini yang sudah berkarat seperti itu.
Sehingga ini sangat berbahaya tentu saja bagi pejalan kaki.
Dan juga bagi penyandang.
Difabel yang terpaksa harus melintas di jembatan penyeberangan orang ini.
Dan kami informasikan juga bahwa untuk melengkapi ataupun juga untuk membuat agar supaya jembatan penyeberangan orang ini lebih ramah kepada para pejalan kaki.
Maka Pemprov DKI Jakarta juga sudah mempersiapkan penerangan atau lampu yang memadai seperti itu.
Sehingga pada malam hari para pejalan kaki ataupun juga para penyandang difabel tidak harus takut terjatuh.
Atau mungkin tidak harus takut mengalami kejadian yang tidak diinginkan.
Selain penerangan juga Pemprov DKI Jakarta saat ini tengah membangun atau tengah mempersiapkan lift seperti itu.
Nah, pembangunan atau pengerjaan lift ini memang menjadi salah satu kendala seperti itu, Amel dan Rian.
Karena memang seharusnya pengerjaan lift ini sudah selesai.
Namun pada kenyataannya atau pada faktanya posisi daripada lift ini ternyata tidak sesuai dengan apa yang sudah diharapkan.
Karena memang ini katanya mengganggu pengerjaan ataupun juga.
Mengganggu para pejalan kaki yang ada di trotoar.
Sehingga Pemprov DKI harus memikirkan di mana untuk mengganti atau merubah letak daripada posisi lift.
Sehingga para pejalan kaki dan penyandang difabel ini bisa mempergunakan lift tersebut dengan baik.
Dan juga ini pengerjaan ataupun juga disediakannya lift seperti itu juga turut disoroti oleh koalisi pejalan kaki yang ada di Jakarta ini.
Menurut koalisi pejalan kaki, Pemprov juga tetap harus mempertimbangkan apakah lift ini benar-benar sudah memadai.
Bagi penyandang difabel tentu saja.
Dan memang menurut analisa daripada Koalisi Pejalan Kaki, sebenarnya lift ini kurang begitu efektif dibandingkan dengan pelikan cross.
Pelikan crossing ini ternyata dikatakan lebih efektif bagi penyandang difabel dan para pejalan kaki.
Mereka tidak perlu harus naik tangga, mereka tinggal langsung menyeberang lewat pelikan crossing ini sehingga tidak terlalu banyak resiko yang ditimbulkan seperti itu.
Namun ini juga lagi-lagi tetap akan dipertimbangkan oleh Pemprov DKI Jakarta karena memang penggunaan lift ini dirasa juga bisa.
Menghemat waktu seperti itu.
Namun lagi-lagi kalau kita lihat pembangunan lift seperti ini harus benar-benar diseriusi, terutama maintenance-nya.
Ataupun juga perawatannya karena memang menurut pantauan daripada koalisi pejalan kaki.
Ada 30 JPO di ibu kota yang sebagian besar dalam kondisi yang terlantar seperti itu.
Contohnya ada JPO di Halte Sarinah, di sana ada lift yang terpasang kurang lebih ada 3 lift dan katanya itu sudah 9 tahun sudah usang, sudah terbiarkan.
Sehingga sampai saat ini belum bisa terbiar.
Belum bisa digunakan karena dalam kondisi yang sudah terbiarkan seperti itu.
Dan ada juga salah satu lift yang ada di halte Tosari di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Di sana juga ada kurang lebih dua lift yang sampai saat ini tidak bisa digunakan seperti itu.
Kalau kita berbicara soal anggaran, Amel dan juga Rian, yang digelontorkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ini 56 miliar rupiah memang merupakan anggaran yang cukup besar.
Di mana rinciannya adalah 56 miliar ini dibagi untuk pengerjaan JPO di Polda Metro Jaya.
Senilai 19,36 miliar rupiah.
Kemudian juga anggaran untuk pengerjaan JPO di Gelora Bung Karno itu memakan 18,47 miliar rupiah.
Dan untuk pengerjaan JPO di Ratu Plaza di tempat saya berada saat ini itu memakan anggaran 17,39 miliar rupiah.
Dan ada anggaran 1 miliar rupiah untuk memakai jasa konsultan atau ahli seperti itu.
Jadi sekali lagi diharapkan dan Pemprov DKI juga mengatakan bahwa agar supaya masyarakat ataupun juga warga ibu kota tetap bersabar.
Karena akan diupayakan dalam minggu-minggu ini, maksimal akhir Januari, pengerjaan atau revitalisasi.
Jembatan penyeberangan orang ini bisa digunakan oleh para pejalan kaki.
Amel dan Rian.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.